Kini kita simak informasi dari Jawa Tengah.
Lantaran terjatuh saat diangkat dengan eskavator wajan raksasa.
Yang diduga berusia ratusan tahun mengalami kerusakan.
Ya, wajan ini kini dalam kondisi retak sepanjang 1 meter.
Wajan raksasa ini terjatuh saat pengangkatan pada Sabtu malam.
Akibat tali seling eskavator tak kuat menahan beban wajan seberat 2 ton ini.
Wajan baja berdiameter 270 cm dan kedalaman cekungan mencapai 90 cm ini.
Kini rusak dan retak.
Wajan selanjutnya ditempatkan di halaman Museum Tosan Aji, Purworejo.
Dan diberi garis polisi agar tidak diusik para pengunjung.
Wajan raksasa ini pertama kali ditemukan seorang pekerja bangunan.
Saat menggali tanah untuk membuat pondasi di lahan milik Widodo.
Setelah pengangkatan, ada bagian wajan yang hilang.
Bahkan terdapat retakan sepanjang hampir 1 meter.
Kerusakan ini disesalkan warga dan pemilik lahan.
Karena saat ditemukan pertama kali, wajan raksasa tersebut masih utuh.
Dan tidak ada kerusakan sedikit pun.
Bulat gitu masih bisa buat selfie-selfie. Oh, terus.
terus pas lihat ini gimana
Pas lihat ini ya gelo.
Apa retaknya kan banyak itu. Lebih.
Saya sebagai pemilik merasa kecewa berat, Pak.
Dikarenakan pengangkutannya.
Terlalu ceroboh, terlalu terburu-buru.
Tapi kalau sudah kejadian gini, kita cuma bertanya-tanya siapakah yang menanggung jawab.
Untuk memulihkan kondisinya seperti sedia kala,
Wajan raksasa tersebut rencananya akan dikonservasi oleh Balai Pemeliharaan Cagar Budaya Jawa Tengah.
Pada saat ngangkat ternyata ada salah satu kupingnya itu yang patah.
Pada saat jatuh itu terjadi ada keretakan.
Tapi kami akan mengupayakan nanti dengan Balai Pemeliharaan Cagar Budaya.
Akan kita usahakan untuk dikonservasi.
Diduga wajan raksasa ini merupakan tempat mengolah dan mencelup batik.
Karena di sekitar lokasi juga ditemukan bahan malam atau lilin yang telah membeku.
yang biasa dikonservasi
yang biasa dikonservasi
yang biasa dikonservasi
yang biasa dikonservasi
yang biasa digunakan untuk membatik
Wajan raksasa diperkirakan telah berusia ratusan tahun.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.